Salah kamu. Dari dulu mana pernah Papa sayang sama aku. Astagfirullahaladzim, Fa. Kamu nggak boleh ngomong kayak
Bener nggak sengaja. Aku lagi nunggu angkot di pinggir jalan, tiba.
Jadi Papa antar sekalian aja.
Dia ke kampus.
Kalau gitu kenapa tadi nggak bisa?
Memang tadi pagi ada meeting.
Tapi di tengah jalan meetingnya dibatalin.
Meetingnya dibatalin atau Papa memang nggak mau.
Nganterin Safa ke kampus.
Apa kamu mau cari ribut sama papa?
Bukan kayak gitu, Pa, tapi.
Papa nih heran sama kamu.
Kamu tuh nggak pernah ngertiin perasaan.

masa masalah kayak gini aja dibesar besarin

Pak, saya mohon Bapak jangan marah sama saya.

Safa pasti bisa sangat mengerti Bapak kok.
Safa sama sekali nggak punya niat buat nuduh Bapak.

Tuh lihat Marwah, Safa.
Umurnya sama dengan kamu.
Tapi dia jauh lebih dewasa.
Bukan itu aja.
Dia juga anak yang pintar.
Bahkan dapat beasiswa di kampus yang elit seperti ini.
Udah semua biaya dibayarin.
Nilainya juga pas-pasan lagi.
Harusnya kamu tuh mencontoh mama.

Bukan malah ngomongin hal-hal yang gak penting seperti ini.

aku benar benar minta maaf sama kamu fa

Gara aku kamu jadi berantem lagi sama papa kamu.
Bukan salah kamu.
Dari dulu mana pernah Papa sayang sama aku.
Kamu harus percaya sama aku, Fa.
Tadi tuh emang bener-bener nggak sengaja.
Aku lagi nunggu angkot di pinggir jalan.
Kata papa kamu karena sekalian jalan.
Ya udah barengan aja.
Udah lah, nggak apa-apa lah.
Gak penting, nggak usah dibahas.
Kenapa apa saja yang aku lakukan pada Marwah
Selalu bikin semua orang marah dan curiga.
Apa aku betul-betul nggak bisa dekat sama anak kandungku sendiri?
Kamu tidak mau cerita juga nggak apa-apa, nggak masalah.
Karena nanti tante juga akan tahu sendiri.
Karena mata tante setajam burung elang.
Dan kuping tante setajam kelelawar.
Saya kalau
Saya itu nggak tahu apa-apa.
Kamu nggak kasihan sama Ilham?
Kamu mau tahu nggak?
Semalam Ilham curhat sama tante.
Kesian sekali, dia tuh sedih dan penasaran sama papanya.
Kamu nggak mau ngasih tahu.
Gak tersiksa melihat Ilham tuh setiap hari bertanya-tanya.
Ada apa sebenarnya dengan papanya?
Kakak lebih percaya sama dia.
Kalau lebih percaya sama dia ya udah.
Soal keanehan sikap Ilham terhadap Safa itu.
Kayaknya Tante Ratna tahu sesuatu.
Nggak ada salahnya kan?
Kalau gue tukar informasi sama dia?
Aku bakalan kasih tahu semuanya ke Tante.
gak ada salahnya
Safa. Deal? Kamu duluan. Sebenarnya saya janji deh, Pak, saya bakalan berubah.
Saya bakalan berkelakuan baik sama semua karyawan Bapak dan semua keluarga Bapak.
Kasih saya satu kesempatan lagi, Pak.
Kembali ke ruangan kamu sekarang.
Dan jangan ganggu saya lagi.
Sebenarnya Pak Zainal itu dulu.
Kamu ngapain di sini, Rat?

Dan kamu.
saya menggaji kamu untuk kembali ke rumahmu
bukan untuk bekerja
Gosip.
Mana dokumen yang saya minta kamu ketik kemarin?
Mana dokumen yang saya minta kamu ketik kemarin?
Ini sebentar lagi berkasnya juga selesai.

Saya rasa sebaiknya kamu pulang sekarang, Rata.
Kinerja karyawan saya terganggu dengan gosip-gosip kamu itu.
Aku cuma ingin membicarakan sesuatu yang sangat penting sama Atika.
Pekerjaan Atikah itu lebih penting daripada urusan kamu.
Jadi sebaiknya kamu keluar sekarang.
jadi sebaiknya kamu keluar sekarang
Pergi dari sini.
pergi dari sini
Saya pecat.
Saya kan pemilik perusahaan ini.
Jadi saya berhak menentukan siapa yang mau saya pekerjakan dan siapa yang mau saya pecat.
Oh, Bapak lupa soal rahasia Bapak yang saya pegang.
Kalau Bapak mau pecat saya bakal bongkar semua rahasia itu ke keluarga Bapak.
Saya nggak peduli.
Terserah, kamu mau ngomong apa aja terserah.
Toh semuanya juga nggak ada yang benar.
Dan jangan pikir saya takut sama anak ingusan seperti kamu.
Kalau saya keluar, saya nggak mau lihat kamu dan barang-barang kamu sedikit pun ada di sini.
Kalau gitu kita lihat aja nanti siapa yang bakalan menang.
Katanya buat nambahin modal rajutan Ibu.
Papanya Safa bilang kita udah terlalu lama hidup susah, Bu.
Kita udah harus memperbaiki keuangan kehidupan kita.
Enggak, enggak. Kita harus kembaliin uang ini, wah.
Marwah ngerti, Bu. Marwah juga bingung.
Tapi tadi Pak Zainal tuh maksa buat ngasih uang itu.
Jadi nggak tahu harus gimana, Bu.
Pokoknya kita harus kembaliin uang ini ya, Wah.
Ini bukan hak kita.
Lagi pula kamu tahu sendiri kan tantenya Safa seperti apa.
Ibu nggak mau nanti dia nganggap kita yang macem-macem, wah.
Ya udah, kalau emang ibu maunya kayak gitu.
Tapi Marwah makan dulu ya.
Habis itu baru Marwah ke sana ya.
Ngebalikin uangnya ke Pak Zainal.
Makasih ya.
Geblek ya bang jadi laki.
Lu pakai otak gak sih?
Masa uang buat bayar listrik lu pakai buat beli minuman?
Amat sih lo.
Lu tuh seharusnya bersyukur.
Punya laki kalau stres minum doang bisanya.
Nggak kayak orang-orang lain tuh kalau stres bunuh diri di mall.
Mati sekalian lo.
Gue nggak mau tahu ya, Bang ya.
Lu harus ganti tuh duit, Bang.
Rumah kita listriknya diputus gara-gara telat bayar.
Banget sih lo.
Duit kayak gitu aja lu ributin.
Anak kita kan banyak duit.
Tinggal minta sama dia.
Lu aja yang minta sana.
Nyusahin aja sih lu, Bang.
Baru saja Pak Jenal keluar.
Tapi sebentar lagi juga kembali kok.
Apa Mbak udah ada janji sebelumnya mau ketemu dengan Pak Zainal?
Kalau Mbak belum ada janji dengan Pak Zainal, Mbak nggak bisa ketemu Mbak.
Oh, saya cuma mau ngembalin sesuatu kok, Pak.
Kalau gitu saya nunggu di luar aja deh.
Nanti siapa tahu kalau Pak Zainal datang bisa ngomongnya di luar aja.
Saya tinggal ke belakang sebentar.
saya mau kontrol di belakang
Silakan aja duduk, Mbak.
Ngapain Marwah tiba-tiba ketemu Pak Zainal?
Udah gitu, kok dia bisa dapat duit banyak sih?
Nah, kebeneran gua ketemuan lu di sini.
Ini begini, gue sama nyokap lu butuh duit buat bayar listrik.
Jadi, gua mau minjem dulu sama lu 50.000.
Ya, kan lu gede gajinya.
Timbang 50.000 aja nggak punya duit lo.
Atika kan udah bilang Atika itu nggak ada duit, Pak.
Tapi kalau si Marwah ada tuh, Pak.
Lepasin, balikin dong.
udah lepasin aja tasnya
Ajar lu.